Selamat pagi, Anda menyaksikan Kompas Update. Bersama saya Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence.
Seorang pria di Illinois, Amerika Serikat mengamuk menyerbu salah satu rumah dan menikam sejumlah orang.
Atas serangan ini, 4 orang terluka. 3 dari 4 korban tewas, meninggal di tempat kejadian, dan satu lagi di rumah sakit.
Selain 4 orang tewas, terdapat pula 5 orang yang terluka dan dalam penanganan medis.
Polisi setempat menyebut bahwa tersangka penikaman telah ditangkap dan masih diinterogasi untuk mencari tahu motif penikaman.
Polisi tidak menyebutkan nama tersangka, namun mengatakan tidak ada orang lain yang dicari dalam serangan tersebut.
Sekian Kompas Update. Saya Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence. Terima kasih.